Kita bergeser ke informasi lainnya.
Kuasa hukum Partai Demokrat dari kubu AHY.
Yang melaporkan Jhoni Allen Marbun.
Ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat terkait dengan
Perbuatan melawan hukum pada Jumat siang.
Kuasa hukum yang diketuai oleh Bambang Wijoyanto.
Ini juga melaporkan sejumlah orang.
Yang terlibat dalam kongres luar biasa.
Di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Mantan Wakil Ketua KPK itu ditunjuk langsung.
Oleh Partai Demokrat menjadi ketua.
Untuk menangani perkara tersebut?
Bukan hanya Johnny Allen,
9 orang lain yang terlibat langsung.
Dalam kongres luar biasa di Deli Serdang.
Ikut digugat ke Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Gugatan ini akan menjadi public discourse. Kenapa penting jadi public